Sebanyak 126 wisatawan pulang ke negaranya melalui Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali, Rabu dini hari.
Keberangkatan mereka merupakan penerbangan terakhir sejak ditetapkannya penutupan penerbangan dari dan ke Tiongkok melalui Bali.
Dengan menggunakan masker lengkap, Direktur Keamanan Penerbangan dari Dirjen Perhubungan Udara Kemenhub,
Kepala Otoritas Bandara Ngurah Rai, Wakil Gubernur Bali bersama sejumlah stakeholder menemui langsung para wisatawan Tiongkok di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Dalam penerbangan ini terdapat 126 penumpang. Para wisatawan ini akan pulang ke negaranya dengan rute Denpasar Guangzhou.
Sebelumnya, maskapai China Southern CS 626 ini tiba di Bali pada Selasa malam tanpa penumpang atau ferry flight dengan tujuan untuk menjemput warga Tiongkok yang ada di Bali.
Pesawat tipe Airbus A321-200 ini kembali berangkat ke Tiongkok pada Rabu dini hari pukul 00.18 WITA.
Sementara untuk penerbangan dari Bali tujuan Hongkong dan Taiwan.
Atau sebaliknya masih normal dan berjalan seperti biasa. Di WHO itu sudah ada daftar itu, bahkan ada 24 negara yang terjangkit. Maka dari ini saya bersama dengan pemerintah daerah, Pak Wabup ini, mempreventif jangan sampai ini wabah ini terjangkit di negara kita tercinta khususnya.
Pasar Bali ini yang notabene-nya adalah sumber devisa utama adalah mengenai pariwisata.